Ombudsman Republik Indonesia melaporkan temuan pelanggaran maladministrasi.
Dan pengabaian kewajiban hukum yang dilakukan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait pengawalan terdakwa kasus PLTU Riau I Idrus Marham.
Di salah satu rumah sakit di Jakarta.
Sementara KPK menilai Ombudsman terburu-buru dalam menyampaikan temuannya.
Inilah rekaman kamera pengawas yang merekam tahanan KPK Idrus Marham.
Saat berobat di salah satu rumah sakit di Jakarta.
Mantan Sekretaris Jenderal Partai Golkar tersebut terlihat tidak mengenakan baju tahanan.
Dan tanpa diborgol petugas KPK yang mengawal Idrus Marham.
Ombudsman Jakarta Raya menemukan adanya pelanggaran maladministrasi.
Pengabaian kewajiban hukum.
Serta tidak kompetennya pelaksana tugas dan pelaksana harian rumah tahanan KPK.
Temuan ini selanjutnya akan diserahkan terhadap pimpinan KPK.
Menemukan bahwa sejak saudara IM turun dari mobil tahanan KPK di Rumah Sakit MMC sekitar
11.12 hingga naik kembali ke mobil tahanan KPK.
Untuk kembali ke cabang rutan KPK, yang bersangkutan tidak menggunakan rompi dan borgol.
Yang kedua, pengawalan terhadap saudara Idrus Marham hanya dilakukan oleh satu orang staf.
Dari unit pengamanan dan pengawalan tahanan KPK.

Tiga, selama di rumah sakit MMC.
Saudara IM bertemu dan berkomunikasi.
Dengan keluarga dari saudara IM dan beberapa orang yang diduga sebagai penasehat hukum, ajudan atau kerabat dari saudara.
Sementara itu, KPK menilai sikap Ombudsman Jakarta Raya terburu-buru dan keliru.
Dalam menyampaikan informasi temuan soal pengawalan terhadap Idrus Marham.
Tapi dari informasi tadi sebenarnya terkonfirmasi satu hal.
Bahwa Idrus Marham tidak sedang berkeliaran di sekitar rumah sakit tersebut.
Dari pukul 8 pagi.
Ini berbeda sekali dengan yang disampaikan beberapa hari yang lalu.
Sebelum proses pemeriksaan selesai oleh pihak Ombudsman Perwakilan Jakarta Raya.
Itulah yang kami kritik kemarin.
Semestinya penyampaian tersebut baru dilakukan setelah proses pemeriksaan selesai dilakukan.
Jadi sehingga menghindari pengambilan kesimpulan yang terlalu dini.
Selain itu,

Hasil temuan Ombudsman Jakarta Raya soal dugaan maladministrasi.
Dalam proses pengeluaran dan pengawalan terhadap Idrus Marham.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan sudah tersambung melalui telepon saat ini kita dengan Teguh P. Nugroho,
Kepala Perwakilan Ombudsman DKI Jakarta.
Pak Teguh, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri.
Pak Teguh, sebelumnya kita sudah berbincang di studio soal dugaan maladministrasi.
Tapi sekarang ada dugaan yang lain.
Di beberapa media menyebut justru itu bisa juga berupa pidana.
Apa itu, Pak Teguh?
Untuk sementara untuk yang itu nanti akan kami sampaikan kepada pihak pimpinan KPK.
Ya Mbak, belum bisa kami buka saat ini begitu.
Artinya ada kesalahan yang dilakukan oleh beberapa pihak yang cukup fatal menurut Ombudsman?
Sangat fatal dan itu makanya kami akan koordinasikan dengan pihak pimpinan KPK terlebih dahulu, Mbak.
Jadi kami tidak bisa menyampaikannya misalkan ke pihak KPK untuk level eselon 2 ke bawah.
Ini harus disampaikan kepada pihak pimpinan KPK langsung begitu, Mbak.
Dan temuan terbaru ini dipastikan dan sudah firm ditemukan oleh Pak Teguh dan juga Ombudsman sejak kapan?
Itu sudah masuk dalam proses pemeriksaan sejak dari awal, Mbak.
Dan kami memang harus melakukan konfirmasinya langsung kepada pimpinan, tidak bisa kepada pihak lain.
Jadi sebetulnya temuannya ini sudah cukup sejak dari awal.
Dan dalam LHP sebetulnya itu sudah masuk.
Tapi kami harus memastikan terlebih dahulu nanti kepada pihak pimpinan KPK begitu, Mbak.
Pak Teguh, sudahkah Ombudsman kemudian berkoordinasi dengan pihak KPK?
KPK mengatakan akan melakukan perbaikan.
Kami sebetulnya memang tidak dalam terminologi koordinasi ya Mbak.
Kami dalam terminologi melakukan pemeriksaan.
Karena sesuai dengan undang-undang tentang ombudsman, kami tidak melakukan koordinasi.
Karena kalau nanti dengan KPK koordinasi, instansi terlapor lain juga akan meminta koordinasi.
Nah, untuk menghindari hal-hal yang tidak diperlukan, maka kami selalu patuh pada peraturan Ombudsman terkait dengan proses pemeriksaan.
Jadi kami sudah melakukan pemeriksaan kepada pihak KPK, termasuk rutan KPK, kepada pengawal tahanan KPK, kepada pihak Direktur Pengawasan Internal.
Nah, tapi khusus yang satu ini kami memang akan melakukan permintaan keterangan juga kepada pimpinan KPK khusus untuk yang satu itu, Mbak.
Artinya rekomendasi apakah sudah dikeluarkan, Pak Teguh?
Khp sedang dalam proses penyusunan terakhir, Mbak.
Nanti begitu sudah ada proses pemindahan keterangan kepada pimpinan KPK, baru kami akan mengeluarkan LHP itu, Mbak.
Itu yang final termasuk dugaan ada unsur pidana itu.
Secara keseluruhan begitu, Mbak.
Oke, keseluruhan. Tapi kalau misalnya malah administrasinya sudah firm sejauh ini.
Ya, sudah firm.
Untuk yang terkait dengan proses pengawalan dan proses proses lain itu sudah firm, Mbak.
Pak Teguh, kami tunggu terus informasi.
Kapan kira-kira itu akan disampaikan kepada publik, Pak Teguh?
Kami segera, Mbak ya, setelah hari Selasa itu.
Nanti kami akan siapkan.
Sebetulnya mungkin dalam waktu minggu depan kami sudah akan mengeluarkan LHP, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Teguh Nugroho.
Sama-sama Mbak Putri.
Ombudsman DKI Jakarta.